Satuan Reserse Kriminal Polresta Banyumas, Jawa Tengah.
Mendobrak pintu terduga pelaku penembakan juru parkir.
Di Kompleks Hotel Braga, Sokaraja, Banyumas, Jawa Tengah.
Upaya penangkapan ini melibatkan tim gabungan.
Dari Satuan Reserse Kriminal Polresta Banyumas.
Bersama dengan tim dari Brimob Polda Jawa Tengah.
Pasalnya, saudara, terduga pelaku diduga masih memiliki senjata api.
Polisi menyita dua pistol rakitan.
Dan juga sebuah airsoft gun jenis laras panjang.
Dan lebih dari 50 butir amunisi aktif.
Yang pernah mendekam di penjara karena kasus perampokan.
Karena diduga sebagai pemasok senjata api.
Modusnya pelaku menggunakan senpi rakitan jenis revolver.
Dengan menembakkan ke arah korban dua kali.
Ya, pelaku emosi karena tidak terima petugas parkir.
Dia tidak bisa mengundurkan identitas.
Itu adalah barang bukti satu pucuk senpi jenis revolver rakitan.
Yang berisi 5 butir peluru 9 mm.